Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Rabu pagi mengunjungi dua sekolah dasar di kawasan Cawang Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kunjungan ini sebagai bentuk komitmen mereka terhadap kualitas pendidikan di ibu kota.
Sandiaga Uno tiba terlebih dahulu yang disusul Anies Baswedan.
Kedatangan mereka disambut antusias guru dan murid SDN 07 Cawang.
Anies mengajak para murid berbincang dan dimanfaatkan para murid untuk meminta tanda tangan.
Dari SDN 07, Anies Sandi kemudian mengunjungi SDN 04 Cawang yang lokasinya bersebelahan.
Anies Sandi mengatakan kunjungan ini sebagai bentuk komitmen mereka terhadap mutu pendidikan di ibu kota.
Selain itu, mereka juga ingin memastikan program Kartu Jakarta Pintar Plus bisa langsung diberlakukan.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menyoroti infrastruktur sekolah yang perlu diperbaiki.
Kita mengunjungi SD 07 di Cawang.

Ingin mengirimkan pesan kepada semua.
Salah satu prioritas utama kita adalah kualitas pendidikan yang baik, akses pendidikan untuk semua.
Tapi begitu sampai SMP itu menurun.
Ini akan kita tingkatkan.
Aspek juga yang tadi kita lihat adalah mengenai kompetensi guru.
Dan kita ingin pastikan bahwa guru-gurunya itu berkualitas dan punya kesejahteraan yang baik.
Dan berikutnya masalah yang sangat penting adalah infrastrukturnya.
Genteng-gentengnya, langit-langitnya bocor, pada jatuh.
Ada dua kelas yang kami tidak disarankan masuk karena ada kemungkinan runtuh.
Jadi ini yang menjadi perhatian kita.
Infrastrukturnya harus dibuat.
Sekolah itu harus paling tidak memenuhi standar.
Dan memastikan bahwa proses belajar mengajarnya itu bisa berlangsung secara dalam situasi yang sangat kondusif.